Semarak kebersamaan dan keceriaan sangat terasa pada Minggu pagi di kawasan Kelurahan Kukusan, Kecamatan Beji, Kota Depok, Jawa Barat.
Semua warga antusias memeriahkan Lebaran tingkat kelurahan yang dibuka dengan pawai antar rukun warga.
Ratusan warga perwakilan dari 8 RW dan 47 RT berbaris rapi mengenakan atribut Betawi.
Serta membawa sejumlah antaran dan rantangan menuju lokasi acara di kantor Kelurahan Kukusan.
Dilihat ibu-ibu udah pada rame banget bawa.
Lantaran ini isinya apa aja, Bu? Ada jengkol.
Oseng jengkol, apa lagi, Bu?
Apalagi Bu bawanya, Bu?
rantangan rantangan rantangan
Pokoknya semuanya bakal dimakan bareng-bareng di sini. Tapi apa aja acaranya, gimana keseruannya, langsung kita ikutan ya acaranya ya.
Menginjak usia 74 tahun, Kelurahan Kukusan tak ingin melupakan nilai-nilai kebudayaan.
Hal itulah yang
Belakangi berbagai elemen masyarakat, termasuk Karang Taruna setempat, tergerak menghidupkan kembali budaya rantangan Lebaran yang sudah beberapa puluh tahun ini terlupakan.
Menjalin silaturahim antar warga Kukusan dan juga untuk mengangkat kembali tradisi masyarakat Betawi yang sempat hilang.
Warga berkumpul untuk bersama-sama menikmati makanan yang telah dibawa dan disediakan.
Menu utamanya tentu sajian Lebaran.
Seperti ketupat, opor, dan sambal goreng hati.
Namun ada juga loh menu makanan khas Betawi.
Ini sebenarnya disuruhnya juga bawanya itu adalah makanan yang khas Lebaran.
Makan Lebaran dulu, terus dilengkapi sama makanan khas Betawi nih kayak gini.
Ini kali pertama nih, nanti saya akan coba ini gimana rasanya ya.
Sama ini juga.
Wah, gimana megang ini kiri kanan semua dimakan ya, Bu ya?
Seger. Seger benar. Mantap.
Diiringi musik gambang kromong, warga tampak asyik menikmati momen silaturahmi sambil menyantap beragam makanan yang ada.
Pecak ikan tawes menjadi menu andalan dan favorit peserta.
Beberapa warga setempat pun masih bertahan membudidayakan ikan berjenis ini di Kukusan.
Pesta rakyat ini terasa semakin meriah karena adanya sejumlah acara hiburan, mulai dari bazar UMKM,
Tari Betawi, adu pantun, hingga lomba menganyam ketupat antar warga.
Kegiatan yang baru pertama kali digelar ini diharapkan dapat menjadi percontohan bagi kelurahan lain dan bisa terlaksana kembali pada tahun-tahun berikutnya.
Clarissa Aradia, Kurnia Yuniarwan, Depok, Jawa Barat.